Oleh Bu Mega tadi.
Tadi Ibu Mega kan menyampaikan.
Ya jangan empat dong.
Tapi kalau yang lain dua.
Dan PDI 4 kan juga sudah dua kali.
Jadi kalau nanti yang lain tiga,
Belum tentu juga.
Tapi yang jelas.
PDI Perjuangan pasti yang terbanyak.
Itu jaminannya saya.
Terakhir, saya yakin kongres kali ini.
Juga akan meneguhkan tekad.
Calon-calon PDI Perjuangan.
Pada pilkada yang akan datang.
Dan memenangkan PDI Perjuangan.
pada pemilu dua ribu dua puluh empat
Menang 3 kali berturut-turut.